Masih di CNN Indonesia Newsroom.
Tuntut kesejahteraan dan pengangkatan CPNS, ribuan guru honorer di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Duduki kantor dewan.
Selain meminta insentif layak dan asuransi kesehatan.
Mereka juga meminta agar diangkat jadi calon pegawai negeri sipil.
Ribuan guru honorer mendatangi kantor DPRD Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat Selasa siang.
Mereka menduduki ruang paripurna dewan untuk menyampaikan aspirasinya.
Di hadapan wakil rakyat dan pemerintah daerah, mereka menuntut kesejahteraan.
Selain meminta insentif layak, mereka juga meminta agar diangkat jadi calon pegawai negeri sipil.
Banyak guru honorer yang mengabdi belasan hingga puluhan tahun tidak mendapat honor layak.
Mereka hanya dibayar Rp5.000 per jam mengajar.
Total dalam sebulan hanya diberi honor Rp250.000.
Mereka juga menuntut jaminan kesehatan melalui program pemerintah daerah.
Pasalnya kenaikan tarif BPJS dianggap sangat memberatkan guru honorer dan anaknya.
Bapak bisa mengantongi berapa sih Pak dari honor seperti itu?
Honor saya itu per jam 5.000 per jam.
Per jam.
Dari satu bulan. Seminggu berapa jam?
Saya ngajar itu 12 jam seminggu.
Jadi sebulan bisa rata-rata berapa?
Nah, untuk Menutupi kekurangan itu? Jadi sehari-hari Bapak dari mana?
Dari usaha lah.
Sementara itu Bupati Tasikmalaya Ade Sugianto menyampaikan keterbatasan anggaran dari APBD.
Masih belum mampu memberikan honor layak.
Pemerintah daerah berjanji akan memberikan insentif yang besarnya masih dihitung.
Kami pada saat awal dan mungkin satu-satunya di Indonesia.
Pemerintah memberikan pengakuan kepada para guru sukuan ini.
Dalam bentuk SK Bupati.
Yang kita harapkan melalui SK Bupati ini.
UPTK-nya bisa diurus.
Sertifikasinya bisa diurus.
Kemudian mereka dapat melaksanakan atau melakukan PPG, pendidikan guru.
Kemudian hari ini mereka menuntut pemerintah.
Bisa memberikan insentif tuntutan yang wajar.
Tercatat dari 9.000 guru di Kabupaten Tasikmalaya,
enam diantaranya merupakan tersebut
Aksi kali ini tidak mengganggu aktivitas belajar.
Karena dilakukan siang hari mendekati jam pulang sekolah. Deden Rahadian.